Pada tanggal 1 September ini akan terjadi gerhana matahari cincin yang bisa dinikmati warga di belahan bumi Afrika.
Nah, Indonesia bersama sebagian wilayah Timur Tengah dan juga Australia bisa menikmati gerhana matahari sebagian.
Gerhana matahari sebagian atau gerhana matahari cincin ini terjadi ketika posisi bulan berada di antara matahari dan bumi.
Cahaya matahari yang ke bumi terhalang oleh bulan dikatakan gerhana matahari cincin atau sebagian karena.
Seperti yang Anda saksikan ya, posisi bulan tidak menghalangi sepenuhnya sinar matahari ke bumi.
Melainkan setengah atau membentuk cincin api.
Ya, dan hal ini akibat bulan yang posisinya pada titik jauh dari bumi.
Ya, untuk gerhana matahari kali ini sebagian wilayah Indonesia hanya dapat menikmati gerhana matahari.
Daerah-daerah tersebut antara lain ada di Yogyakarta pada pukul 17.26 waktu Indonesia Barat.
Nah, nanti sore berarti ya.
Kemudian juga menuju ke barat melewati kota Semarang, Bandung, Jakarta, Serang, Bandar Lampung, Bengkulu.
Dan berakhir di Pulau Pagai Selatan dan Pagai Utara, Kepulauan Mentawai pada pukul 17.41 dan 17.45 waktu Indonesia Barat.